Korea Selatan ingin meningkatkan kerjasama bisnis dengan Indonesia.
Presiden Republik Korea Moon Jae-in menghadiri pertemuan forum bisnis.
Antara pengusaha Korea Selatan dengan Indonesia.
Setelah dilantik sebagai presiden, Moon Jae-in memilih Indonesia.
Sebagai negara pertama dalam kunjungan kenegaraannya.
Salah satu agendanya adalah menghadiri forum bisnis.
Antara Kadin dan juga Korea Selatan dengan Kadin Indonesia.
Kemudian juga Moon mengatakan kerjasama dengan Indonesia.
Sangat penting di kawasan ASEAN pada khususnya.
Selain karena populasinya yang besar, pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Selain pengembangan sektor industri baja, tekstil, dan sepatu.
Korea berencana mendorong pengembangan sektor UMKM dan hiburan. Dan kini kita langsung saja terhubung dengan koresponden CNN.
Menarik sekali ya, Korea Selatan ini merupakan salah satu mitra dagang utama kita.
Tapi dalam pertemuan kali ini komitmen-komitmen apa saja
Yang tampaknya direalisasikan antara kedua petinggi negara.
Iya, selamat sore Hera.
Saat ini saya memang berada di Hotel Ritz-Carlton Mega Kuningan.
Yang menjadi tempat forum bisnis antara pengusaha Indonesia.
Dengan sejumlah pengusaha Korea.
Tadi yang kami catat dari pertemuan atau kehadiran Presiden Republik Korea Moon Jae-in.
Adalah ia sangat ingin sekali realisasi investasi dengan Indonesia itu bisa meningkat.
Menurutnya Indonesia adalah negara yang sangat penting.
Baik di posisinya di ASEAN maupun di dunia.
Karena itu dia melihat ada berbagai karakter kesamaan.
Antara Korea dengan Indonesia.
Kemudian juga dari sisi wisatawan dan jumlah pekerja yang ada di Indonesia.
Ada sekitar 31 ribu orang.
Dan juga banyak sekali investasi yang sudah tertanam di sini.
Karena meskipun dihantam oleh krisis sekalipun.
Dan juga kalau kita boleh menilik ke belakang, Hera, catatan di BKPM adalah
Investasi Korea adalah terbesar keenam, negara keenam terbesar yang menginvestasikan dananya ke Indonesia.
Ada sekitar 901 miliar juta dolar Amerika, maksud kami 901 juta dolar Amerika.
Atau setara dengan 10 triliun rupiah.
jadi ini adalah sumbernya sepanjang semester satu dua ribu tujuh belas
Dan ini untuk 1.984 proyek.
Dan ke depannya ini akan ditingkatkan seperti pada komitmen pada hari ini.
Pertemuan ini adalah sejumlah komitmen seperti kerjasama di bidang infrastruktur.
Tadi disaksikan oleh Menteri PUPera Basuki Hadimuljono.
Di mana ada tiga bidang yang akan dikerjasamakan antara Korea dengan Indonesia BUMN.
Antara BUMN Indonesia dengan BUMN Korea.
seperti yang pertama bumn indonesia dengan bumn korea

Di mana nanti area LRT yang ditangani oleh Pemprov DKI Jakarta.
Itu akan ada kerjasama teknis antara keduanya.
Kemudian ada juga pembangunan saluran air bersih dengan BUMN K Water.
Di mana akan ada pembangunan saluran air bersih dari Tangerang, Tangerang Selatan, dan Jakarta.
Namun ini masih tahapan feasibility studies dan rencananya Januari akan dimulai pembangunan konstruksinya.
Yang ketiga adalah kerjasama BUMN Korea dengan PT Pembangunan Perumahan.
Di sini adalah untuk pembangunan rumah dengan standar konstruksi prefabricated.
Dan ini memang dari ketiga kerjasama ini hanya satu yang benar-benar akan dijalankan pada Januari.
Yaitu pembangunan saluran air bersih.
Sisanya adalah semua masih dalam tahap pre-feasibility study.
Dan ini adalah lanjutan dari kunjungan Kepala Bappenas Bambang Brodjonegoro.
2 bulan lalu di Seoul, Korea Selatan.
Kemudian di sisi industri tadi Menteri Perindustrian Airlangga Hartarto juga menyampaikan.
Akan ada industri petrokimia yang dikembangkan, di mana kita tahu Lotte Chemical.
Yang sudah menyatakan komitmennya sejak awal tahun 2017.
Sudah akan memberikan investasi sekitar 3,5 miliar dolar Amerika atau setara dengan 47 triliun rupiah.
Ini sudah menjadi pembahasan sejak awal tahun.

Rencananya konstruksi pabrik tersebut akan dibangun pada akhir tahun 2018.
Namun pertemuan tadi ada penekanan bahwa sebaiknya pabrik tersebut bisa segera dibangun atau dipercepat seperti itu, Hera.
Karena ini menuju target klaster baja di tahun 2025, yaitu produksi 10 juta ton per tahun.
Dan namun memang ada persoalan yang menghambat selama ini sehingga Lotte Chemical menetapkan pembangunannya.
menjadi akhir tahun dua ribu delapan belas
Seperti adanya fasilitas pelabuhan yang kurang memadai, kemudian fasilitas infrastruktur dan juga kewajiban untuk melakukan reklamasi.
Dan di sini juga pihak Lotte Chemical meminta kepada pihak pemerintah untuk bisa mendapatkan insentif pajak.
Baik berupa tax holiday maupun masalah kepabeanan.
Dan tak hanya itu Hera, yang kami catat juga di industri baja ada peningkatan kerjasama antara Krakatau Steel BUMN kita bersama dengan POSCO.
disini ada rencana pembangunan pabrik yang tadi yang diperkenalkan
Pembangunan pabrik yang tadinya selama ini adalah hot rolling mill.
Saat ini mereka ingin membangun cold rolling mill atau baja lantai dingin.
Di mana nanti bentuknya adalah inbreng saham atau seperti penanaman equity atau saham antara POSCO dengan Krakatau Steel.
Nah, nantinya Jepang juga akan join Hera, nantinya akan bentuknya seperti trilateral kerjasamanya.
join jepang ini adalah sebagai kita tahu kompetisi baja di dunia memang ketat dan jepang ingin masuk juga karena memang dia sebagai ekonomi

Dan Jepang ingin masuk juga karena memang dia sebagai
user dari produk baja itu sendiri.
Sehingga nantinya akan ada bentuk trilateral bisnis antara KS, POSCO, dan juga Nippon Steel dari Jepang.
Dan kerjasama ini nantinya juga untuk menuju target 10 juta ton per tahun baja di tahun

PM Thomas Lembong menyampaikan bahwa ia sangat yakin, sangat positif bahwa di tahun 2018 investasi dari Korea itu akan meningkat.
Besarannya dia belum mau membocorkan dan besaran dari semua investasi yang tadi ada komitmennya itu belum bisa disampaikan.
Karena gaungnya nanti akan ada di Istana Hera, pertemuan Presiden Joko Widodo dengan Presiden Republik Korea Moon Jae-in.
Di sana akan ada seremoni penandatanganan kerjasama tersebut, termasuk juga keinginan meminta insentif yang disampaikan tadi dalam forum. Hera.
Ya, Desi, menarik sekali bahwa itu terkait investasi meskipun saya penasaran berapa nilainya.
Tapi kita tunggu nanti MOU ketika ditandatangani oleh kedua pemimpin negara.
Tapi Desi, kita sudah selesai bicara tentang investasi, Anda sudah menjabarkan bagaimana dengan komoditas ekspor kita.
Bagaimana potensi perdagangan kita hingga saat ini dan potensinya ke depan akan seperti apa?
Apakah ada produk-produk baru yang dibuka karpet merah oleh Korea Selatan untuk produk Indonesia masuk ke sana dan begitu juga sebaliknya, Desi?
Iya, untuk pertemuan tadi memang Hera tidak dibahas sama sekali mengenai rencana potensi ekspor dari Indonesia menuju Korea.
Di sini lebih ditekankan.
Adanya pertemuan dari forum bisnis yang terjadi pada Seoul 2 bulan lalu, dan ini menjadi tindak lanjut lebih nyata lagi.
Yang tadinya hanya wacana, di sini lebih nyata lagi.
Sehingga tidak membahas soal keinginan Indonesia untuk ekspor menuju Korea.
Namun beberapa hal yang terus ditekankan di sini adalah bagaimana investasi Indonesia dengan Korea ini bisa meningkat antara kedua negara.
Karena kita tahu juga bahwa prospek investasi di tahun
2018, apalagi Indonesia juga yang sudah mulai keluar dari tahun pelambatan ekonomi.
Ini bisa menjadi momentum bagi kedua negara untuk meningkatkan investasinya.
Baik, terima kasih Desi Aritonang.
Koresponden CNN Indonesia atas laporan Anda.